Inilah aksi berkuda sembari memanah dengan cepat. Mengendalikan kuda dengan menelusuri.
Jalan, melewati rintangan, dan memacunya dengan kecepatan. Horseback archery atau panahan berkuda.
Di Indonesia sudah mulai populer sejak 7 tahun lalu. Selain mahir berkuda, mereka juga
Mahir menunjukkan keahlian memanah dengan teknik fast shooting atau memanah cepat untuk membidik.
Sasaran. Nah, sebelum menguasai horseback archery, sebelumnya peserta harus mahir memanah dan berkuda.
Karena jika tidak, olahraga horseback archery akan sangat berbahaya. Untuk masalah keselamatan,
Sebelum diterjunkan langsung dalam aksi panahan berkuda, semua peserta dilatih terlebih dahulu.
Untuk menunggangi kuda dengan mahir. Kuda di sini diibaratkan sebagai kaki sang pemanah. Memanah.
Di darat, akurasi yang dihasilkan berasal dari insting atau
Keahlian sang pemanah, yaitu teknik nocking anak panah cepat, fast nocking, fast shooting,
Atau menembak anak panah dengan cepat. Lalu teknik bidikan dinamis atau membidik dalam keadaan bergerak.
Kunci dari olahraga memanah sambil berkuda adalah fokus dan disiplin tinggi, sehingga.
Olahraga ini juga bisa melatih mental dan fisik. Kayaknya lebih fun ya, kita bisa olahraga terus sambil
Terus kayak challenging buat diri sendiri aja gitu, mampu atau enggak buat bawa kuda ini lebih baik lagi. Terus kayak seru aja.
Kayaknya buat tingkatin imun juga, terus udah gitu juga nambah buat postur tubuh lebih baik juga.
Banyak manfaat dalam olahraga yang satu ini. Memanah melatih fokus dan target, sementara
Berkuda membuat badan lebih fit dan melatih prinsip kepemimpinan.
Berlatih berkuda sembari memanah ini bisa dilakukan di Al-Fatih Stable di Jalan Cibogo, Lembang.
Untuk berkuda, Anda perlu merogoh kocek mulai dari 400.000 untuk 4 kali pertemuan. Sementara
Untuk memanah hanya perlu mengeluarkan uang Rp30.000. Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.